Proyek revitalisasi Simpang Susun Semanggi sudah berjalan.
Proyek yang ditargetkan rampung pada Agustus 2017 ini diperkirakan.
Lalu bagaimana respon masyarakat terhadap proyek infrastruktur?
Yang memakan biaya 560 miliar rupiah ini.
Sejak tanggal 6 Juni 2016, jalur cepat dari arah Bundaran HI
Menuju Cawang ditutup di Simpang Susun Semanggi.
Ini memaksa pekerja yang bekerja di sepanjang Jalan MH Thamrin dan Jalan Sudirman.
Untuk masuk ke jalur lambat yang sebelum penutupan pun sudah padat.
Ditambah lagi sekarang mereka harus berbagi lajur ini.
Dengan sejumlah bus Transjakarta dengan tujuan Pinang Ranti dan Pusat Grosir Cililitan.
Seberapa signifikankah dampak penutupan ini terhadap waktu tempuh?
Yang harus dilalui oleh para pekerja di sepanjang Jalan Sudirman.
Menuju tujuan mereka masing-masing?
pertama penutupan pertama dari rp lima ratus enam puluh miliar
Ini adalah penutupan pertama dari 4 penutupan yang direncanakan oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta dan Polda Metro Jaya.
Dalam waktu 4 hingga 6 minggu ke depan, lingkar Hotel Sultan, Menara Mulia, dan Polda Metro Jaya.
Juga akan ditutup untuk mengakomodir proyek revitalisasi Simpang Susun Semanggi.
Pengendara mobil diimbau untuk mencari rute alternatif.
Guna menghindari kemacetan selama pengerjaan proyek berlangsung.
Rama Riyadi, Jakarta.